Dan saat ini sudah tersambung melalui Skype dengan mahasiswa Indonesia di Turki, Muhammad Fajar Haki.
Assalamualaikum, selamat pagi waktu Indonesia, Mas Fajar.
Waalaikumsalam Mbak Dea. Merhabalar Mbak Dea.
Mas Fajar, bisa dijelaskan bagaimana suasana Ramadan di Turki ini sudah memasuki hari ke-11, Mas?
Betul, jadi di sini seperti di Indonesia ya, meriah.
Tapi memang tetap ada perbedaan-perbedaan yang saya rasakan.
Apalagi saya ini tahun pertama Mbak Dea dan para pemirsa di Turki.
Masih kental banget buka puasa dan Ramadan di Indonesianya.
Bagaimana dengan silaturahmi dengan pelajar-pelajar lain maupun warga negara Indonesia di sana?
Apakah semakin intens, Mas, di masa Ramadan?
Ini? Iya betul, kita sendiri dari Perhimpunan Pelajar Indonesia, kita suka mengadakan buka bersama.
Baik PPI wilayah ataupun PPI negara, PPI Turki.
Juga KBRI dan KJRI di sini secara rutin mengadakan buka bersama.
Dan nanti akan ada sholat Idul Fitri bersama juga.
Begitu, Mbak Dea.
Mas Fajar, ini puasanya kan durasinya lebih lama nih dari Indonesia.
Apakah ini menjadi hambatan?
Selama puasa di Turki sana?
Iya, betul banget Mbak Dea.
Jadi para pemirsa, di sini kita puasa selama 16 jam.
2 jam lebih lama dari di Indonesia.
Kalau yang saya rasa kendala sih alhamdulillah nggak ada ya.
Cuma memang biasanya jam 5 kita udah ngabuburit kalau di Indonesia.
Nah, kalau di sini jam 7 ngabuburitnya, Mbak Dea.
Jam 7 ya, jadi lebih molor ya Mas ya karena waktunya lebih panjang.
Iya, betul betul.
Tapi untungnya di sini nggak ada iklan sirup ya, Mbak Dea.
Kemudian kalau sudah 16 jam berpuasa, kira-kira menu apa yang favorit di sana?
Apakah sulit mengakses atau menikmati seperti nasi putih seperti saya pada malam hari tadi?
Sebenarnya kalau tadi sendiri saya makan pakai roti ya, Mbak Dea ya.
Sebenarnya di sini nasi nggak sulit, di sini nasi ada.
Hanya saja bagi beberapa warga Indonesia.
yang bisa makan di sini ya
Yang tinggal di dormitory, di asrama dengan beasiswa.
Kami betul-betul di stylekan dengan style Turki.
Nasi ada, tapi berbeda, Mbak.
Di sini nasinya berminyak begitu, tidak seperti di Indonesia.
Nah, kalau anak-anak yang tinggal di rumah, mereka bisa bikin dengan Magicom bisa bikin nasi sendiri.
Jadi rata-rata di sini memang kami makannya roti kentang begitu.
Nasi minim lah.
Tapi nggak kangen tuh Mas pengen makan nasi mungkin?
Dengan ayam goreng dan sambal terasi misalnya.
Waduh, jangan ditanya Mbak Dea.
Tanpa Mbak Dea ngomong juga kita udah banget, Mbak Dea.
Baik, Mas, di sana itu kan mayoritasnya Muslim dan sama seperti Indonesia, sama-sama Muslim.
Apakah ada perbedaan yang signifikan atau sama-sama aja sebenarnya, Mas?
Iya, jadi kalau di sini mungkin di sini sama ya.
Seperti di Indonesia kan mayoritas Muslim, kita di sini pada puasa juga.
Cuma bedanya mungkin kalau di Indonesia banyak restoran yang ditutup gitu ya.
Tapi kalau di sini restoran tetap dibuka gitu seperti biasanya.
Bahkan saya juga menemukan banyak hal unik.
Contohnya si pemilik restoran dan pelayannya mereka puasa tapi tetap membuka restorannya pokoknya begitu.
Oke, Mas Fajar terakhir mau salam.
Silahkan sampaikan salam salam Mas mungkin ke kerabat yang ada di tanah air.
Saya salam aja buat seluruh pemirsa setia CNN Indonesia di mana pun berada.
Baik, terima kasih.
Mas Muhammad Fajar Haki, pelajar Indonesia di Turki telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.